Dengan alasan keamanan kami merahasiakan identitas Aremania ini.
Ia adalah korban selamat dari tragedi Kanjuruhan 1 Oktober malam.
Kepada CNN, KV mengaku merekam kondisi salah satu akses keluar di Stadion Kanjuruhan.
Ia pun merasakan sendiri kengerian terjebak di sana.
Kafe lantas mengunggah video tersebut di akun media sosialnya.
Ia mengaku mengunggah video itu lantaran kecewa dengan tragedi yang memakan korban ratusan nyawa Aremania.
Ia tak menyangka video itu viral hingga membuatnya dibawa sejumlah pria tak dikenal berpakaian sipil. Waktu itu ada orang sekitar 4 sampai
Lima orang menghampiri saya, itu bilang kalau mau ikut saya gitu. Akhirnya saya kan nggak tahu mau dibawa ke mana. Akhirnya tidak masuk mobil, ternyata dibawa ke Polres.
Jen gitu. Di situ dimintai kronologi kejadian awal sampai akhir pertandingan sampai itu video tertutup itu.
Kafe baru tahu yang membawanya adalah polisi setelah tiba di Mapolres Malang.
Menurut pendamping hukumnya, Andi Irfan, KV kemudian diperiksa dan menandatangani berkas acara pemeriksaan.
Statusnya sebagai saksi.
Namun polisi tak menjelaskan.
Dalam kasus apa.
Materi pertanyaan seputar kronologi peristiwa di Kanjuruhan.
Usai diperiksa, polisi melepasnya.
Menurut Andi, yang janggal adalah ponsel kafe diambil tanpa disertai bukti penyitaan.
Polisi juga menghapus video rekaman kafe.
Kafe didampingi keluarganya melapor ke Posko Krisis Center Aremania pada Rabu malam 5 Oktober.
Ada 5-6 pengaduan hari ini di sini.
Juga korban salah satu saksi yang ditangkap oleh polisi secara tidak prosedural.
Itu sedang kita kumpulkan semua dan nanti kita akan ambil tindakan hukum untuk ke arah sana.
Perlindungan bagi teman-teman itu.
Meski sudah ada kesaksian kafe yang berani buka suara, pihak kepolisian malah membantah kabar ini.
Saya sudah tanyakan kepada tim, khususnya tim investigasi yang ada di Mapolres ini ya.
Itu tidak ada.
Ya, saya sudah tanyakan juga kepada Kapolda Jawa Timur, pun demikian.
Dari video milik kafe kita menjadi tahu kengerian apa yang sebenarnya terjadi di stadion.
Video itu diambil di gate 3 usai gas air mata ditembakkan polisi ke arah tribun penonton. Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Malang.